Bagi Anda yang berencana pulang kampung tapi masih bingung dengan moda transportasi apa,
Tidak ada salahnya mencoba alternatif, yaitu menyewa mobil.
Ini artinya Anda harus menyetir ya.
Sejumlah harga paket kendaraan Lebaran sudah disiapkan oleh para pengusaha rental mobil di ibu kota.
Dengan harga yang cukup kompetitif.
Mudik merupakan aktivitas yang sudah menjadi tradisi tahunan.
Khususnya jelang menyambut Hari Raya Idul Fitri tiba.
Semakin banyaknya jenis moda transportasi untuk pulang ke kampung halaman.
Menjadikan banyaknya pilihan yang bisa dilakukan para pemudik.
Tak hanya menggunakan transportasi umum seperti pesawat, kereta api, bus akap, dan juga kapal laut.
Bagi Anda yang tidak ingin menggunakan kendaraan pribadinya,
Bisa juga dengan cara menggunakan jasa penyewaan mobil.
Praktis, itulah yang biasanya menjadi alasan para pemudik menggunakan jasa ini.
Para pelaku usaha jasa penyewaan mobil.
Baik dalam bentuk perusahaan.
Di saat menjelang Lebaran seperti saat ini,
Sudah menyiapkan sejumlah kendaraan bagi calon penyewa.
Mobil jenis MPV atau mobil keluarga adalah yang paling banyak dinikmati.
Paket lebaran itu, paket per 10 hari sama per 7 hari.
Bedanya di mana?
Bedanya ya kalau yang 7 hari di angka rupiahnya.
Kisaran yang 7 hari itu 4 juta sampai 4.500.000.
Itu sekelas Avanza dan Xenia.
Kalau yang Innova-nya 7 hari itu 6 jutaan.
Baru memasuki minggu kedua Ramadan.
Nugi mengatakan sudah ada sekitar 10 dari 19 mobil paket mudik.
Yang dipesan oleh calon pemudik.
Dan akan mulai digunakan sesuai waktu yang telah ditentukan oleh penyewa.
Rata-rata paket sewa mudik yang disiapkan para pengusaha rental pun beragam.
Mulai 7 hingga 10 hari.
Berkisar mulai 4 hingga 6 juta rupiah.
Untuk mobil keluarga tipe rendah hingga menengah.
Meski harga naik,
Nugi mengaku permintaan jelang mudik justru lebih meningkat.
jika dibanding hari biasanya.
Untuk tetap menjaga keamanan mobil yang disewakannya.
Ada sejumlah cara yang telah disiapkan sebagai langkah antisipasi.
Dari aksi-aksi kejahatan seperti pencurian dan penipuan.
Kalau yang ini kita bicara untuk yang konsumen yang baru.
Itu pasti kita punya syarat yang lebih ketat.
Jadi kalau kita bicara keamanan.
Yang pasti keamanan data dari konsumen itu sendiri yang tadi.
Terus kedua kita pasang ya sudah pada umumnya.
GPS lah ya.
Cuman kita sudah ada GPS teknologi terbaru.
Yang sifatnya protektifnya cukup handal.
Masing-masing pengusaha rental mobil mengatakan.
Ada kenaikan tarif harga mobil pada saat jelang Lebaran.
Hingga berkisar di atas 30%.
Namun mereka mengaku.
Kenaikan harga yang ada tidak mempengaruhi para calon pemudik.
Untuk tetap menggunakan kendaraannya.
Bagi Anda yang juga tertarik untuk menyewa kendaraan,
Sebaiknya mulai melakukan komunikasi.
Dengan sejumlah tempat penyewaan mobil yang ada.
Hal lainnya yang perlu diperhatikan adalah.
Pastikan kendaraan yang akan Anda sewa untuk mudik.
Dalam kondisi yang prima.
Albi Pratama, Jakarta.